Bunda, jangan tinggalin aku.
Bersabarlah. Ini semua takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena tidak ada satupun manusia.
Yang bisa melawan takdir.
Kita salah keluar seperti sebelumnya.
Jika kita berada di tempat yang salah.
Atau waktu yang salah.
Kita tidak bisa bertemu dengan Ayahanda Prabu Siliwangi.
Dan Ibunda Subang Larang.
Mereka pasti sangat merindukan kita.
kita harus berubah
Bagaimana?
kita harus berubah
Oke.
kita harus berubah
Kecepatan gelombang.
kita harus berubah
kita harus berubah
kita harus berubah
kita harus berubah
kita harus berubah
kita harus berubah
Kau benar.
kita harus berubah
Jahat Nimas.
seharusnya minta musibah
Semua yang kau lakukan ini tidak akan diampuni oleh dewa.
Aku tidak butuh pengampunan siapa pun.
Aku senang melakukan hal yang sudah seharusnya aku lakukan.
Kau bunuh sajalah aku.
Bebaskanlah kutukanmu dari seluruh rakyatku dan seluruh kerajaanku.
Kau akan aku biarkan tetap hidup untuk bisa melihat kematian rakyatmu secara perlahan.
Mereka akan aku biarkan mati membeku.
Apa yang terjadi?
Apa yang terjadi dengan mereka?
Siapa yang sudah melakukan ini semua?
Dia sangat kejam sekali.
Ini semua pasti adalah sihir.
Hanya sihirlah yang bisa melakukan hal semengerikan ini.
tunggu dulu adik kecil
Tolong, lepaskan aku.
Jelaskan kepadaku.
Apa yang terjadi denganmu dan negeri ini?
Insya Allah kami akan membantu.
Kerajaan Sukamulya diserang oleh Putri Nima yang sangat sakti dan jahat.
Dia menculik ayahandaku.
Dan dia membuat semua orang beku.
Dia terus meluluh lantakan istanaku.
Memangnya siapa kau?
Dan siapa orang tua?
Ibundaku bernama Narita.
Dan ayahandaku Prabu Darmala.
Raja dari Kerajaan Sukamulya.
Kau mengenal ayahandaku?
Kami sangat mengenal ayahandamu.
Karena kerajaan Sukamulya adalah perdikan dari kerajaan Pajajaran.
Ini berarti kita mendarat di waktu yang tepat.
Namun di tempat yang salah.
Kau benar, Rai.
Aku akan pergi ke kerajaan Sukamulya.
Untuk menolong Ratu Nari.
Kita.
Kami akan mencoba membantu mereka semua.
Innalillahi.
Wa inna ilaihi.
Raji'un. Bunda.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jagat Dewa Batara.
Siapa pun pelakunya, dia benar-benar kejam.
Apakah dia Ratu Narita?
Jangan tinggalkan aku.
Jangan tinggalkan aku.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Jangan tinggalin aku. Bunda. Bersabarlah.
Ini semua takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita hanya bisa berpasrah.
Karena tidak ada satupun manusia.
Yang bisa melawan.
yang bisa melawan takdir
yang bisa melawan takdir
Rai Kian Santang menemani Mayang.
Lebih baik sekarang kita menolong yang lain.
Baik, Raka. Astagfirullah.
kasihan sekali mereka
Siapa pun di sana, terima kasih telah menolong kami. Alhamdulillah, syukurlah. Kalau begitu.
Kalian cepat lakukan pekerjaan kalian. Astagfirullahaladzim.